Dan untuk melihat bagaimana persiapan keberangkatan jamaah haji asal Indonesia.
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Sri Hartono di Solo, Jawa Tengah.
Tono, mungkin bisa Anda gambarkan kepada kami bagaimana persiapan keberangkatan jemaah haji dari Indonesia di hari ini.
Dan berapa kloter yang siap untuk diberangkatkan?
Ya, selamat sore Ayu. Jadi hari ini di Asrama Haji Donohudan Boyolali Solo telah menerima sekitar 53 kloter atau 19.065 jamaah haji.
Dan yang sudah diberangkatkan ada 51 kloter atau sekitar 18.302 jamaah haji.
Hari ini telah datang 4 kloter, yaitu kloter 4.

Sementara 4 kloter yang saat ini menunggu untuk diberangkatkan adalah kloter dari Klaten, yaitu kloter 54.
Sehingga dari Klaten ini jumlahnya ada sekitar 1.183, ini termasuk petugas haji.
Mereka dibagi menjadi empat kloter yang rencananya malam ini juga.
Akan diterbangkan ke Tanah Suci.
Di informasi yang juga kami terima bahwa untuk saat ini pihak dari Embarkasi Solo terus melakukan upaya untuk memberikan edukasi.
Memberikan pemahaman kepada calon jamaah yang akan berangkat.
Karena rata-rata mereka adalah kaum lansia, sehingga dikhawatirkan jika nanti terlalu banyak kegiatan, terutama di luar, akan mengganggu kesehatannya.
Saat ini sudah.

Jamaah calon haji yang meninggal dunia.
Dan rata-rata kebanyakan penyebabnya karena selain faktor usia, juga ada penyakit bawaan serta kelelahan.
Karena saat ini suhu udara di Tanah Suci memang panas, cukup panas sehingga menguras energi.
Baik, Tono, seperti kata Anda tadi bahwa mayoritas dari calon jemaah haji adalah lansia.
Kemudian di Arab juga saat ini cuacanya.
Sedang panas ekstrim.
Kemudian terkait hal ini, apakah ada himbauan khusus kepada calon jemaah haji?
Jadi selama berada di embarkasi Solo, jadi saat ini ada sekitar 4 kloter yang menunggu dari kloter jamaah haji asal Klaten ini.
Mereka diberikan informasi, dibekali juga dengan pemahaman bahwa kondisi saat ini di Mekah sangat panas.
Sehingga bahkan suhu itu bisa mencapai.
Sekitar 40 derajat.
Maka mereka dihimbau untuk tetap menjalankan kegiatan, dianjurkan untuk tidak menjalankan kegiatan di luar ruangan.
Dan selalu minum air putih setiap jamnya.
Namun demikian, dari pihak Embarkasi Solo juga menyediakan tim petugas khusus.
Karena tahun ini merupakan tahun haji yang memang mayoritas lansia.
Dengan hashtag Haji Ramah Lansia.
Mereka juga menyertakan.
Beberapa petugas untuk mengawal para lansia maupun mereka yang mengalami disabilitas.
Sehingga tim ini akan mengawal para jamaah yang lansia.
Khususnya yang berada di Mekah yang tidak ada keluarga atau sanak famili yang mendampinginya.
Ya, terima kasih atas laporan Anda, Sri Hartono melaporkan langsung dari Solo, Jawa Tengah.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.